Saya nggak lama di sini. Bapak cari parkir aja ya, saya cuma sebentar. Ya.
Suka bunganya? Bunganya buat mama ya, Pa? Iya sayang, buat mama. Ajak mama pulang ya, Pa. Iya. Papa.

Pak Bos bawa bunga buat Andin.
Berarti mau baikan dong.
Terus kenapa semalam Andin nelfon gue buat ngelakuin itu ya?
Ya, jatuh lagi.
Loh, ini anting siapa, Rena?
Duh, Rena kasihan banget sih.
Karena pisah sama Andin jadi simpen-simpen antingnya Andin.
Sampai dibawa-bawa gini.
ini antingnya terus masukin lagi ke dalam
Ini.
Antingnya Ncus masukin lagi ke dalam.

Terus dijaga baik baik ya.
Terus taruh dalam sini ya.
Selamat pagi, Pak.
Din, yuk kita sarapan dulu ya.
Kayaknya aku gak ikut sarapan deh.
Soalnya aku ada urusan.
Jadi mungkin aku akan sarapan di luar.
jadi mungkin aku akan sarapan di luar
Kamu bisa tidur semalam?
Apa kamu udah ngambil keputusan?
Aku udah berpikir semalam sih, Pak.
Aku rasa aku udah mengambil keputusan.
Tinggal papa sama mama doain aja yang terbaik ya.
Papa pasti akan selalu doain kamu.
Mama selalu doain kamu.
Dan kamu anak yang kuat.
Yaudah kalau gitu.
Aku jalan dulu ya.
Andin.
Pribadi yang kuat.
Yang sabar.
Permisi, apakah Bapak suami Bu Andin?
Sudah di reserve tempatnya, silakan.
Sampai reserve tempat.
Selamat pagi, Ndin.
Kamu ke mana sih, Din?
Selamat pagi, Bu.
Bu, saya ke sini untuk mengambil berkas berkasnya Pak Al.
Berkas, berkas yang mana ya?
Pak Al bilang sudah disiapkan di meja kerjanya, Bu.
Kalau gitu saya cari, saya ambilkan ya.
Kamu tunggu sini ya.
Makasih ya, Bu. Ya.
Saya ke toilet dulu deh.
Kamu bisa lewatin masa-masa diet ini.
Demi cincin itu lepas dari tangan kamu.
Kamu kenapa kok lemes gini?
Lagi diet kan.
Mas Randy ini bisa lepas dari tangan.
Kamu udah berusaha buat lepasin cincin itu.
Tapi kamu jangan bikin kamu sakit gini dong.
Gak usah khawatirin Kiki.
Kiki baik-baik aja kok, Mas.
Pasti dikit lagi juga.
Kiki bisa lepasin cincin ini.
Dalam waktu 2 hari.
Pasti cincinnya juga bisa lepas, Mas.
Tapi ingat ya.
Jangan lupa makan.
Coba aja Mas Randy bilang.
Gak usah lepas cincin itu dari tangan kamu, Ki.
Kurang-kurangin halunya Ki.
Semangat ya, Ki.
Demi nyenengin Mas Randy.
Ini cincinnya bisa lepas dari tangan kamu.
Saya nggak lama di sini.
Bapak cari parkir aja ya, saya cuma sebentar.
Ya, baik, Bu.
Terima kasih, Ki.
Kok sempoyongan pucet gitu juga mukanya?
Kiki gak kenapa-kenapa, Bu.
Kiki juga ndak sakit kok.
Bertahan untuk tetap diet.
Kamu jangan paksain diri gitu.
Nanti malah sakit.
Udah sempoyongan gini pucat.
Gak apa-apa, Bu.
Kiki beneran kok.
Oh no, kok dipaksa?
Ya udah, kamu istirahat ya.
Saya permisi dulu ya.
Kayak diet-diet segala.
Good.
selamat pagi sayangku
Udah segar sekali.
Papa mau ajak mama pulang.
Kamu pasti udah gak sabar mau sekolah ya.
Ayo Oma berangkat sekarang.
Nanti dong, tunggu.
Kan supirnya belum datang.
Soalnya Pak Randy hari ini dapat tugas dari papa kamu, ya.
Oma juga mau habisin tea-nya dulu.
Apa Andin sengaja mau ngerjain gue ya?
Tumben banget soalnya dia telat kayak gini.
Terus nggak kasih kabar lagi.
Lo harus sabar menghadapi Andin yang sekarang.
Coba aku telepon aja deh.
Saya adalah orang yang pernah Bapak perintahkan.
Untuk membakar sebuah rumah.
Makan di Jalan Sumbawa.
Terus kenapa Anda ke sini?
Sini karena saya diminta Bu.

nggak apa apa lah
aku tuh ah
pergienza itu buat koneksi siang